Politisi Golkar Bambang Soesatyo mengaku tidak tahu menahu soal jatah Menteri Jokowi dari partainya.
Bambang menyerahkan hal itu ke Airlangga Hartarto selaku Ketua Umum Golkar.
Bambang mengatakan persoalan jumlah dan calon menteri dari Golkar diatur sepenuhnya oleh Ketua Umum.
Namun dirinya berharap banyak kader muda yang akan mengisi kursi kabinet.
Ia pun sepakat dengan Airlangga yang menyodorkan nama Ketua Umum Angkatan Muda Partai Golkar.
Dito Ariotedjo sebagai calon menteri Kabinet Jokowi.
Ia juga mendukung jika dua kader Golkar Airlangga Hartarto dan Agus Gumiwang.
Kembali mengisi kursi kabinet Jokowi Maruf.
Bendahara umum pun tidak pernah diajak bicara dan beberapa pengurus harian belum pernah diajak bicara. Yang tepat barangkali kan ini hak prerogatif ketua umum untuk mengajukan, ya silakan tanya nanti kepada ketua umum. Jadi saya tidak tahu menahu apakah Golkar minta satu, minta dua, tapi kalau ditanya siapa yang pantas di Partai Golkar untuk duduk di kursi menteri,
Saya bisa jawab, Airlangga Hartarto dan Agus Gumiwang meneruskan menjadi menteri.
Karena menurut saya kinerjanya bagus.
Saya mendorong, saya sepakat kepada Pak Jokowi yang memiliki keinginan menteri-menterinya dari kalangan muda.
Karena pemilik masa depan kita kan anak-anak muda. Kita
Yang tuanya Tut Wuri Handayani mengantarkan saja.